Masya Allah. Sih, Pa? Papa nggak nyalain.
Mama, Papa cuma ngingetin aja. Ya, udah yuk kita istirahat ya. Yuk.

Kamila ini gimana ini? Cepat atau lambat Taufan akan ditemukan, nggak?
Dan berarti pasti akan ada orang yang melaporkan, Mila. Mila, saya harus gimana, Mila? Gak tahu, Van.
Selamat pagi, Kak. Kak, Mila bawain sesuatu untuk kakak. Mudah-mudahan.
Bisa menghibur kakak ya. Kak Taufan lihat deh. Kak Taufan lihat kan? Keluarga Kak Taufan, mereka mencari kakak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Berjuang. Mila yakin kakak pasti kuat. Kakak kuat menghadapi semua ini. Kakak pasti akan cepat sembuh. Karena kalau kakak cepat sembuh, kakak
Bisa ketemu lagi sama Kak Fadil, ketemu sama Alena. Ya, Kak. Kak Taufan.
Sembuh ya. Iya, Kak. Kakak mau ngomong apa? Kakak mau?
ini lama minta satu hal sama ibu
Taufan seperti ini. Mila juga nggak mau terus-terusan berbohong sama Kak.
Fadil dan Alena, Kak. Kak Taufan janji ya sama Mila. Kak Taufan harus sembuh. Mila yakin banget.
Laras itu orang yang baik. Bahkan karena ibu.
Kak Taufan untuk kembali bersama.
Keluarganya ya, Bu. Boleh kan?
Bu. Bu Laras. Mila mohon, Bu. Mila, kamu apa-apaan sih? Kamu berdiri, Mila. Kamu berdiri, Mila. Mila nggak tega.
Lihat Kak Taufan seperti ini, Bu.
Mila nggak tega, Bu.
Dan Mila nggak tega.
Kamu harus tahu, Mila.
Saya juga pengen melihat Taufan kembali bersama keluarganya, Mila.
Tapi masalahnya kondisi Taufan masih seperti ini.
Saya nggak berani, Mila.
Ibu dengerin Mila ya.
Mila selalu ada di pihak ibu.
Apa pun yang terjadi.
Mila pasti akan membela ibu.
Izinkan Kak Taufan pulang.
Izinkan Kak Taufan pulang, Bu.
Masya Allah.
Kak Taufan, Kak, Kakak tahan ya, Kakak tahan.
Ibu, ibu panggil dokter.
Mau panggil dokter.
Tante, Tante kenapa Tante?
Ya Allah, ya Allah, kenapa perasaan Mama?
Perasaan Mama nggak enak kayak gini, Pa.
Dan kenapa perasaanku jadi nggak enak?
Ya Allah, kenapa aku ngerasa gemetar?
Dok, tolongin Taufan, dok.
Ini kondisinya drop sekali. Kita mesti bawa dia ke rumah sakit sekarang.
Ibu tunggu sini dulu ya, Bu, biar kami tangani.
Ya Allah, sembuhkanlah Kak Taufan.
Jauhkan dia dari bahaya maut, ya Allah.
Selamatkanlah Kak Taufan dari masa kritis ini.
Berikanlah Kak Taufan kesempatan untuk bertemu dengan keluarganya ya Allah.
Dokter, bagaimana keadaan Kak Taufan, dokter?
Keadaan yang betul-betul kritis, Bu.
Kami sedang berusaha, tapi kami nggak tahu sampai kapan dia bisa bertahan.
Ya Allah, ampunilah dosa hamba, ya Allah.
Dokter, saya boleh masuk ya, dokter?
Saya mau ketemu sama Kak Taufan, saya boleh masuk ya, dokter?
Iya boleh, Bu, tapi jangan lebih dari 5 menit ya.
Terima kasih, dokter.
Ibu berdoa aja.
Kak Taufan harus bertahan ya, Kak.
Kakak nggak boleh pergi.
Kakak harus bertahan.
Sepertinya waktu aku sudah habis, Kamila.
Kak Taufan harus bertahan.
Ada Kak Fadil.
Dan juga ada Kamila dan Bularas.
Kami semua sayang sama
Tapi aku udah gak kuat lagi.
Jaga diri kamu baik-baik.
Aku titip keluargaku ke kamu, Mila.
Tolong jaga mereka.
Kak Taufan nggak boleh pergi.
Keluarga kakak menginginkan kakak untuk berkumpul bersama, Kak.
Mereka menginginkan kakak untuk berkumpul lagi bersama-sama, Kak.

kak tuhan kak tuhan
maksudmu kak tuhan susah tuhan